Kementerian Keuangan pesimistis penerimaan pajak 2017 yang diproyeksi mencapai 1.283,6 triliun bakal tercapai.
Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati menyebut tahun ini kekurangan penerimaan pajak atau shortfall sekitar 110 hingga 130 triliun rupiah.
Meski demikian, realisasi ini tertinggi dalam 2 tahun terakhir yang sempat mengalami shortfall lebih dari 200 triliun.